Tim SAR yang dibantu warga langsung mengevakuasi tubuh Hotimah.
Wanita parubaya yang terseret arus Sungai Badung pada Minggu pagi.
Sebelumnya korban hanyut dan terseret arus sejauh 500 meter.
Setelah terjatuh saat mencuci di Sungai Kampung Jawa Wanasari, Denpasar.
Korban yang kondisinya setengah sadar ini terpaksa dievakuasi dengan sepeda motor.
Lantaran ambulans belum datang dan tidak ada mobil yang bisa putar balik melawan arah satu jalur.
Berdasarkan keterangan petugas yang diperoleh dari keluarga,
Diketahui korban mengidap penyakit epilepsi yang diduga kambuh sehingga terjatuh ke sungai.
Jadi yang bersangkutan informasi bahwa epilepsi.
Jadi kita akan sedang melakukan pendalaman bagaimana kronologisnya.
Tapi informasinya terbawa hanyut, masuk di dalam sungai.
Meski sempat mendapatkan pertolongan di rumah sakit.
Namun perempuan berusia 43 tahun ini akhirnya meninggal dunia.
Tim Liputan CNN Indonesia.